Banjir dengan ketinggian mencapai 2,5 meter menerjang ratusan rumah di Kelurahan Tajur, Ciledug, Kota Tangerang, Banten sejak Kamis pagi.
Banjir disebabkan jebolnya tanggul yang tidak mampu menampung besarnya volume air.
Banjir di kawasan ini sebelumnya juga pernah terjadi pada tahun 2007 silam.
Sebagian warga mengungsi ke rumah saudara dan tetangga yang tak jauh dari lokasi banjir.
Namun tak sedikit warga yang bertahan di lantai dua rumahnya.
Menurut warga Nurholik, setidaknya ada 7 RW di Kelurahan Tajur Ciledug yang terendam banjir.
Nurholik menyebutkan sejauh ini bantuan evakuasi baru datang dari pihak mahasiswa dan TNI.
Ia pun berharap pemerintah bisa segera mengirimkan bantuan logistik dan juga medis.
Waktu sekarang di 170-an cm.
Nah, kalau untuk semalam itu dalam rumah lantai 1 2 meter.
Dan di luarnya bisa
Meter lebih.
Awal mula banjir diketahui kapan sih, Pak?
Kalau untuk banjir mulai datang mulai pagi.
Nah, tapi pas jam 8.30 mulai jebol, air mulai langsung naik cepat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wahyudi Ritonga yang berada di Kelurahan Tajur, Ciledug, Tangerang, Banten.
Wahyudi, selamat sore. Ini tadi siang hujan sempat berhenti.
Bagaimana kondisi permukaan air di sana?
Apakah sudah semakin surut dan apakah warga sudah bisa kembali ke rumah untuk mengecek rumah mereka yang terendam banjir.
Dan bagaimana kondisi para pengungsi hingga saat ini?
Wahyudi, silakan.
RW 7 Kelurahan Tajur, Kecamatan Ciledug, Kota Tangerang ini masih terendam banjir.
Yang mana banjir ini mulai volume air mulai tinggi pada saat tanggal 1 Januari kemarin.
Tepat di Rabu pagi, warga baru menyadari dan mengetahui pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Dan saat ini volume ataupun ketinggian air sudah mulai surut.
Namun tidak sebagian warga masih ada yang bertahan ataupun enggan untuk dievakuasi.
Oleh sebagian petugas dari rescue yang datang.
Dan bantuan sudah berdatangan dari pemerintah Kota Tangerang, dari LSM dan juga dari Ormas.
Yang sudah banyak mengirimkan bantuan evakuasi, logistik dan juga kesehatan.
Dapat saya gambarkan kepada Anda, Aldi, bahwa saat ini di belakang saya sudah ada tim dari Basarnas.
Yang terdiri dari personil TNI yang juga dibantu oleh personil Front Pembela Islam.
Dan juga oleh masyarakat yang mengirimkan bala bantuan untuk mengevakuasi.
Mengirimkan logistik dan juga tenaga medis ke dalam.
Tepatnya di lokasi RW 7 di perumahan Wisma Tajur ini.
Kurang lebih ketinggian banjir saat ini untuk di area pintu masuk perumahan Wisma Tajur ke dalam.
Sudah surut hingga 1,5 meter.
Yang mana kemarin ketinggian air mencapai lebih dari 3 meter.
Menurut dari keterangan warga.
Yang sangat kami sayangkan pada saat ini adalah bahwa sebagian warga enggan untuk dievakuasi.
Dan menurut informasi yang kami terima,
Bahwa warga yang enggan dievakuasi karena mereka merasa bantuan pada saat banjir kemarin tingginya lebih dari 3 meter.
Itu bantuan sedikit yang datang.
Khususnya bantuan perahu untuk mengevakuasi.
Dan Aldi, saya akan mengajak warga ataupun ketua RT ataupun ketua RW.
Seperti apa sebenarnya kronologi dan juga penyebab dari banjir yang menggenang perumahan Wisma Tajur di Kelurahan Tajur, Kecamatan Ciledug ini?
Ya, di sini sudah ada Ketua RW 7 dengan Bapak Joko Supono.
Pak Supono boleh menghadap kamera?
Pak Joko, boleh diceritakan ke kita di RW 7 ini, Pak, sebenarnya ada berapa warga, berapa rumah yang tergenang akibat banjir ini, Pak?
Dan jumlah KK sekitar 600 jiwa.
Kejadian kronologisnya ini terjadi di RW 7.
Mungkin hampir 5 tahun sekali sudah terjadi.
Mulai 2007, 2012, dan 2015.
Yang terakhir ini adalah 2020 yang paling parah.
Pak, kemudian apa yang membuat sebagian warga enggan dievakuasi?
Karena tadi banyak informasi yang kami terima dan kami lihat bahwasannya sebagian warga bertahan di lantai 2 rumahnya, mereka enggan dievakuasi gitu, Pak.
Ya, mereka punya alasan masing-masing untuk ini, mungkin merasa di luar tidak nyaman.
Di rumahnya sendiri yang mungkin dianggap sudah nyaman untuk tidur dan sebagainya.
Kalau di luar kan memang namanya hujan dan ini jadi kurang nyaman untuk tidur.
Mungkin itu salah satunya, dan ada juga yang keluarganya sedang kurang enak badan atau sakit dan sebagainya.
Itu alasan pribadi masing-masing mungkin.
Namun saya mengendaki juga semuanya dapat dievakuasi.
Karena kita namanya musibah kita nggak tahu kapan berakhirnya.
Pak Joko, terkait masalah banjir ini, sejauh ini bantuan apa saja
Yang sudah datang dikirimkan dari pihak pemerintah, LSM, Ormas ke RW 7 tempat Bapak ini.
Kemudian seperti apa aja Pak yang kurang dari bantuan ataupun bahan-bahan ataupun bantuan yang dibutuhkan oleh warga di sini?
Bantuan yang dari pemerintah kemarin tadi sudah dikunjungi oleh sekretaris daerah, dari Bapeda dan sebagainya.
Bentuknya seperti nasi bungkus.
Dan alat-alat kesehatan seperti juga pakaian bayi, pampers dan sebagainya untuk keperluan anak-anak.
Itu yang sebagian memang kita sangat butuhkan.
Seperti selimut untuk orang dewasa ada.
Cuman semuanya itu nggak mungkin mencukupi seluruh warga Wisma Tajur.
Pak, ini kita ketahui Pak, kita lihat sendiri bahwasanya sekarang ini Pak, langit cuaca sudah mendung kembali Pak.
Ini pertanda akan turun hujan kembali.
Seperti apa antisipasi Bapak?
Selaku Ketua RW untuk menghimbau seluruh warga, Pak, agar adanya hujan susulan ini bisa diantisipasi oleh warga, Pak.
Ya, kita mengimbau kepada warga agar selalu waspada.
Karena air sewaktu-waktu bisa datang lagi dari Bogor.
Yang kita nggak tahu jam dan waktunya.
Namun demikian ya kita berusaha supaya semua bisa dievakuasi.
Tapi masih ada satu dua orang yang nggak mau dievakuasi.
Itulah inian mereka.
Kita nggak bisa memaksakan mereka.
Karena itu hal yang nyaman buat mereka mungkin.
Merasa nyaman di rumahnya sendiri.
Baik, terima kasih Pak Joko.
Ya, Aldi, di belakang saya ternyata ada warga yang berupaya untuk menyelamatkan harta bendanya.
Dengan ini kasur udara yang membawa barang-barang berharga milik warga.
Dan saya akan mencoba untuk mengajak warga kenapa nekat masuk ke rumah dalam kondisi banjir.
Di sini sudah ada.
Assalamualaikum Ibu, selamat sore. Dengan Ibu siapa?
Ibu Elsa rumahnya.
Tergenang banjir juga?
Ini Ibu berusaha menyelamatkan sebagian barang-barang bisa diselamatkan.
Iya, terutama yang terpenting surat dulu sih.
Kalau yang lain sih biarin aja deh.
Yang penting surat karena kemarin lupa dibawa.
Jadi ya udah ini aja deh yang terpenting sama baju sementara.
Ibu sama keluarga mengungsi ke mana?
Apa memang ada posko pengungsian atau mengungsi ke rumah saudara, tetangga?
Malam ke rumah saudara sih.
Semalam ke rumah saudara karena di sini udah rumah saudara di Bintaro kan.
Jadi udah nggak di sini sih semalam.
Ibu, kerugian material.
Yang Ibu derita ataupun Ibu terima dari bencana banjir ini berapa, Bu?
Aduh, banyak banget.
Pokoknya di rumah udah nggak berbentuk ya.
Udah jatuh semua, kulkas semua kebalik semuanya kayak gitu.
Udah nggak berbentuk deh pokoknya.
Bantuan yang sudah Ibu dan keluarga terima.
Saat ini sih saya belum ngerasain apa-apa.
Karena saya juga hari siang ini baru ke sini.
Jadi belum dapat apa-apa sih.
Yang bisa harta benda yang bisa diselamatkan apa aja nih, Bu?
Baru ini saya terutama fokusnya surat-surat dulu.
Balik lagi sih kayaknya.
Tapi ini kan cuaca sudah mulai mendung lagi, Bu. Tapi Ibu akan mengungsi untuk

Terima kasih, Ibu. Ya Aldi, sebagian warga masih berupaya menyelamatkan harta bendanya.
Pasca bencana banjir ini yang pastinya sebagian warga sudah.
Berupaya untuk bagaimana caranya menghadapi banjir susulan.
Karena diketahui penyebab dari banjir di Tajur ini adalah jebolnya tanggul Kaliangke.
Yang menerima aliran air dari Bogor sehingga akhirnya tanggul tersebut tidak mampu menampung volume air.
Ataupun derasnya volume air yang melewati tanggul Angke ini.
Dan di belakang saya petugas dari TNI, dari Ormas Islam FPI juga terus berupaya memberikan bantuan.
Evakuasi kepada warga yang ingin mengevakuasi dan juga menyelamatkan harta-harta benda yang sampai saat ini masih bisa diselamatkan.
Baik, Wahyudi Ritonga, warga masih melakukan evakuasi terhadap barang-barangnya yang mungkin bisa diselamatkan di rumah.
Dan kami juga harap para pihak otoritas terkait juga bisa segera membantu warga yang masih belum dievakuasi di sana.